Ini adalah Washington Square Park yang memang secara khusus diberikan izin untuk menjadi lokasi perayaan Idul Fitri, khususnya sholat Id.
Yang spesial adalah taman ini adalah taman yang ikonik di Amerika Serikat, khususnya di kota New York, yang menjadi lokasi favorit warga New York untuk beraktivitas.
Mulai dari bermusik, main skateboard, dan berbagai macam aktivitas lainnya.
Tapi secara khusus pemerintah kota New York.
Pada sholat Idul Fitri kali ini memberikan izin warga muslim untuk melakukan ibadah sholat Id di sini.
Masalah ini ya, keragamannya. Jadi kita bisa melihat bagaimana umat muslim di seluruh dunia di sini semua bersatu.
Dari mulai negara Indonesia, Pakistan, Saudi Arabia, dan negara-negara lainnya.
Somehow mengharukan ya, karena kayak oh ternyata sebegini besar komunitasnya, terus juga saling support satu sama lain, jadi luar biasa banget sih rasanya.
Hari ini pastinya ngincer opor ayam, seberapa banyak kayaknya 2 piring lah bisa lah ya, lontong sayur, bakso kalau ada juga.
Pada tahun 2001 saat 9/11 terjadi di New York City, Islamofobia merebak.
Dan kemudian agama Islam atau warga Muslim menjadi salah satu target hate crime.
Pemandangan tersebut kini 180 derajat berubah.
Masyarakat Muslim sudah bisa lebih leluasa merayakan atau melaksanakan ibadahnya di tempat-tempat terbuka.
Termasuk di taman yang spesial untuk warga New York seperti Washington Square Park tempat saya berada saat ini.
Dan di sini pula lah kemudian ibadah sholat Idul Fitri dilaksanakan dengan pengeras suara yang bisa didengar tidak hanya untuk warga Islam yang beribadah di sini.
Namun juga untuk warga New York non-Muslim yang secara kebetulan berlalu lalang dan bisa secara langsung menyaksikan bagaimana umat Muslim merayakan atau melakukan ibadahnya.
Dari Manhattan, New York City, Randy Wicaksana, VOA.